Dan kini kita bergeser ke Jambi, pengelola situs Purbakala Dinas Pariwisata Kabupaten Muaro Jambi.
Menemukan tiga candi baru di kompleks Candi Muaro Jambi.
Ya, ketiga candi tersebut kini sedang direnovasi untuk mendapatkan bentuk dan posisi aslinya.
Tiga situs candi baru yang ditemukan berada tak jauh dari lokasi percandian Muaro Jambi.
Di Kecamatan Marosebo, Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Situs candi yang ditemukan pihak pelestarian peninggalan Purbakala, Dinas Pariwisata Kabupaten Muaro Jambi ini.
Kini tengah digali.
Selain digali, juga dilakukan penelitian dan pengembalian posisi candi seperti sedia kala.
Sebagian besar batu bata banyak sudah lapuk karena terpendam sekitar 2 meter di bawah permukaan tanah.
Sudah dilakukan penggalian-penggalian.
Jadi di dalam pengembangan untuk cagar budaya itu ada 3 poin.
Pertama untuk penelitian-penelitiannya sendiri.
Jadi penelitian itu termasuk melakukan ekskavasi.
Nah, yang kedua nanti perlu juga yang namanya revitalisasi.
Apa saja yang bisa dikembalikan dari sana?
Dan itu kan ketemu juga prasasti yang ada.
Satu candi yang ditemukan menurut rencana akan diberi nama Candi Tinggi II.
Karena berdekatan dengan Candi Tinggi Satu.
Candi Muara Jambi merupakan kawasan percandian terluas.
Dengan bentuk yang unik.
Karena material candi berasal dari batu bata merah.